Tanpa memiliki peralatan mencuci atau laundry, ternyata Anda bisa membuka bisnis laundry.
Seperti seorang anak muda di Jakarta yang membuka bisnis laundry dengan aplikasi ponsel.
Omset per bulan dari bisnis ini bisa mencapai hampir 100 juta rupiah per bulan.
Bisnis laundry memang merambah di mana-mana, maka dari itu inovasi untuk melihat pergerakan dan kebutuhan pasar diperlukan.
Dari sini Lintar melihat celah bisnis laundry berbasis aplikasi yang memudahkan pengguna untuk memanggil jasa laundry dan juga menentukan jenis servis serta menentukan tanggal pengembalian laundry.
Berawal dari menjalankan bisnis laundry warisan orang tua yang dianggap kurang maju,
Lintar mencoba membangun cara baru menjajakan bisnis jasa ini.
Tanpa memiliki peralatan laundry, Lintar menjalankan bisnis laundry melalui aplikasi.
Sehingga para pelanggan tak perlu repot-repot mencari tempat laundry, cukup melakukan order dari ponsel pintar.
Apa perbedaan dari Tap to Pick dengan laundry konvensional?
Yang pertama hassle free experience itu yang sangat kita banggakan.
Laundry itu dari aplikasi.
Kemudian kita itu juga apa namanya, cashless transaction.
Jadi customer itu diharuskan men-top up dulu sejumlah uang di aplikasi kita.
Biar mereka itu ketika order, ketika proses pick up, ketika proses delivery, mereka itu tidak harus ada di lokasi gitu sebenarnya.
Kalau mereka tinggal di apartemen, mereka bisa titipkan saja di resepsionis.
Nanti pikir kita akan langsung ambil dari resepsionis gitu.
Jadi benar-benar mereka nggak perlu ada di lokasi, nggak perlu ketemu picker kita.
Keuntungan lainnya adalah tadi kita itu ada proses seleksi yang ketat untuk laundry partner kita, terutama untuk yang cuci kiloan gitu.
Jadi mereka nggak perlu khawatir, laundry yang mencuci pakaian mereka itu memang sudah pasti laundry yang bagus gitu.
Ketimbang mereka harus keluar ke jalan mencari laundry kiloan gitu.
Biasanya mereka masih harus coba-coba, kalau misalnya jelek mereka pindah lagi. Kalau di Tap to Pick nggak.
Mereka cukup download, order dari Tap to Pick, sudah pasti akan mendapatkan kualitas pencucian yang paling baik.
Boleh diceritakan bagaimana cara menggunakan jasa
Jadi kita punya dua service.
Yang pertama itu basic service atau biasa disebut laundry kiloan.
Kalau untuk laundry Kilon itu customer nggak perlu pilih laundry mana yang mereka mau gunakan.
Tapi mereka tinggal order aja mau cuci berapa kilo.
Nanti akan kita jemput dan akan kita bawa ke laundry partner kita yang memang sudah kita seleksi. Gitu.
Jadi kalau untuk khusus untuk cuci kiloan, itu kita ada seleksi ketat untuk laundry partner kita yang untuk laundry bisnis yang mau menjadi partner.

Service yang kedua itu premium service.
Kalau untuk premium service itu baru sifatnya itu marketplace.
Jadi customer itu kalau lihat di aplikasi kita, mereka bisa lihat brand-brand dari laundry-laundry service yang menyediakan jasa-jasa premium.
Modal awalnya dapat dari mana nih?
Kita sampai sekarang masih bootstrapping.
Jadi modal awalnya masih dari masing-masing kantor.

Mas Lintar, boleh dijelaskan bagaimana cara menggunakan ini aplikasi?

Aplikasinya bisa di-download di App Store atau Google Play Store.
Setelah download, seperti biasa customer harus sign up, harus masukkan data diri.
Salah satunya yang nomor handphone, karena itu kita gunakan untuk konfirmasi.
Setelah mereka sign up dan masuk ke dalam aplikasi, customer itu tinggal set waktu pick up-nya.
Mereka mau di pick up di tanggal berapa, di jam berapa.
kemudian halaman selanjutnya mereka masukkan
Alamatnya.
Kemudian halaman selanjutnya mereka.

nantinya total kiloan akan dikonfirmasi ulang oleh picker kita

jadi picker kita itu ketika datang mereka akan membawa timbangan juga
jadi picker kita itu ketika datang mereka akan membawa timbangan juga

datang mereka akan membawa timbangan juga
jadi nanti mereka mengkonfirmasi
apakah jumlah kiluan itu benar atau tidak
Kalau premium service mereka tinggal masuk ke
Halaman premium service, mereka pilih.
Laundry partner kita siapa yang
Mereka mau pilih, kemudian mereka pilih.
Item-item yang mereka mau cuci. Jadi kalau premium service.
Itu memang apa ya istilahnya cuci satuan.
Setelah itu udah tinggal masuk ke halaman.
Konfirmasi dan konfirmasi.
Laundry dilakukan dengan ponsel.
Sebelum order, pelanggan.
Memasukkan semua data pribadi.
Lengkap dengan nomor telepon dan
Yang diinginkan, serta keterangan.
Waktu kapan kurir bisa menjemput.
Dan mengantar barang yang akan.
Kurir juga akan.
Menawarkan ke pelanggan jenis laundry.
Yang dianggap lebih cocok jika pilihan.
Pelanggan dirasa kurang tepat.
Pelanggan pun diuntungkan dengan
Kemudahan yang mereka dapat.
Lebih tenang juga.
Maksudnya kayak nggak ribet dan lebih.
Tenang, terus so far.
Sih selalu nggak ada.
Masalah juga. Jadi oh ya udah.
Nyaman aja kan bisa langsung dari handphone.
Dianterinnya, deliverynya kapan gitu.
Nggak jauh beda.
Sih, sama-sama aja.
Nggak, apa ya.
Konvensional kayak worth it aja.
Beda harga itu sama aja kayak misalnya.
Transport dari saya di sini ke tempat.
Laundry konvensional gitu. Jadi.
Ya sebenarnya jatuhnya sama-sama aja sih.
Kalau menurut saya.
Setiap minggunya, Tap to Pick melayani 100.
Dengan rata-rata transaksi
Sampai Rp150.000.
Dari jumlah tersebut,
Omset Tap to Pick bisa mencapai
Sekitar 87 juta rupiah per bulan.
keuntungannya sekitar dua puluh hingga lima puluh ribu rupiah

setiap minggunya tap dua pick bisa mencapai

Telah sekitar 8 bulan bergelut menawarkan.
Jasa laundry di ibu kota Jakarta.
Tap to Pick berencana untuk mengembangkan sayap.
Di beberapa kota-kota besar di Pulau Jawa.
Serta berencana menggandeng perusahaan startup.
Dan perusahaan multinasional.
Pada tahun 2017 nanti.
Gloria Angelin, Jakarta.